Menjelang laga leg kedua semifinal melawan Vietnam pada hari Rabu, tim nasional Indonesia dihantui kabar tentang beberapa pemain andalannya yang cedera.
Mereka adalah sang kapten Boaz Solossa, Rizky Pora, dan Stefano Lillipali.
Asisten pelatih Timnas Indonesia Wolfgang Pikal menyebut ketiga pemain itu cedera ringan setelah menjalani laga leg pertama melawan Vietnam Sabtu lalu.
Berdasarkan kondisi terakhir, Boaz Solossa dikabarkan merasakan sakit pada bahunya, sedangkan Rizky Pora cedera punggung.
Adapun Stefano Lillipali mengalami gangguan pada engkelnya.
Meski begitu, Pikal optimistis kondisi ketiganya akan segera pulih sebelum melakoni laga leg kedua di Hanoi Rabu nanti.